Rob, kayaknya ada yang bener-bener gak beres deh.
Lain kali kalau ada kiriman bunga atau apa pun dan pengirimnya tidak dikenal, ditolak aja ya, Mbak.
Oke, kalau begitu ini buat kamu.
Saya nggak mau terima.
Ya, Re, assalamualaikum.
Ada yang neror kamu?
Rob, dari tadi handphone aku tuh bunyi terus, Rob.
Terus aku telepon balik.
Sama sekali orang itu gak ngerespon.
Terus, Re, kamu tahu nomornya siapa?
Dan baru kali ini orang itu nelfon aku.
Rob, aku tuh bingung banget.
Aku bingung.
Ngapain ya orang itu dan orang itu siapa?
Dan dia ngapain tengah malam kayak gini iseng banget sama aku.
Ya udah gini aja deh.
Ya tapi Rob, kalau nanti Pak Bos atau kamu nelpon aku.
Dengan sesuatu yang penting gimana?
Ya bilang aja kan handphonemu mati.
Nah, sekarang saya tanya deh gini.
Sekarang posisi handphone kamu hidup atau mati?
Iya, handphonenya mati.
Berarti nggak bohong kan?
Pagi, Mbak Rere.
Ini ada kiriman bunga untuk Mbak Rere.
Kiriman dari siapa, Mbak?
Nah, itu dia, Mbak.
Nggak ada nama ataupun tanda pengenal dari pengirimnya.
Kayaknya ada yang bener-bener gak beres deh.
Ah, gini aja, Mbak.
Kalau ada kiriman bunga atau apa pun.
Dan pengirimnya tidak dikenal.
Ditolak aja ya, Mbak.
Oke, kalau begitu ini buat kamu.
Saya nggak mau terima.
Lu ngerti berduaan?
Yang penting ininya lancar.
Kalau kutu kupret emang modelnya begini fulu.
Udah jalan sana.
Abah sama Umi nyuruh Bang Mali sama Tarmiji apaan ya?
Rum jadi curiga nih.
Pasti ada sesuatu deh.
Masya Allah, nih bebek makan pada berantakan begini.
Bener-bener kagak ada pikirannya lo ya.
Hei Mut, lu kenapa nggak rapi-rapi sih?
Masa sendiri aja berantakan begini?
Bener-bener kagak ada saringan kali itu otaknya.
Ini kan rumah ayah juga.
Jadi bebas mau ngapa-ngapain.
Enak aja rumah lo bebas.
Tapi gue yang kerja di sini capek.
Oh kan nggak kena dia tuh. Ah.
Udah, Bah, gua kagak kuat deh.
Gimana kayak caranya lo biar dia nih.
Gua kagak kota.
Sama orang tua curiga.
Jadi anak kagak ada positive thinkingnya sama abah sama umi.
Ya abisnya Abah sama Umi tadi ngapain? Ngomong sama Bang Mali sama Bang Tarmiji jauh-jauh dari warung.
Iya, Abah nyuruh si Mali sama Tarmiji ke rumah si Sulam.
Dengerin Abah dulu, Rum.
Abah nyuruh kusono itu bukan mencari masalah.
Tapi menyuruh melihat si Nelan apakah udah pulang dari kampung atau belum.
Iya, Umi tuh mau beli jamu herbal buat Umi sendiri.
Umi sih gak apa-apa, cuman kadang-kadang suka.
Apa namanya tuh?
Iya, makanya Abah suruh ke Senelan itu siapa tahu ada yang cocok obatnya sama penyakit Umi ini.
Udah deh, lu gak usah curiga melulu sama orang tua ya, dosa.
Rum mau siap.
Siap mau ngajar dulu ya, Mi.
Dah. Iya. Udah.
Aja di rumah.
Iya, Mak. Hari ini pan ada jadwal ngaji sama Kak Ustaz.
Hah? Sama Ustazah Roman?
Mboten.
Gue mau titip kue ya buat dia ya.
Bilang ini ada titipan buat lo. Eh, buat dia maksudnya.
Jadi emak bilang ya.
Insya Allah dah, Mak, jangan dikasih tahu.
Tapi Joni ganti baju dulu ya, Mak.
Iya deh, iya, cepet.
Cepetan.
Agak baik pakai nyogok-nyogok segala.
Itu kan gue kasih kue itu sebagai tanda perhatian dari gue.
Mak nolak mentah-mentah kan? Beda kalau sama Tata. Waktu itu gue lagi sakit.
Orang makan nasi aja gue males, ogah.
Kalau lu perhatiin, Cing kenapa sih demen banget bikin Abah sama Umi kesel?
Tapi kan itu nggak baik, Cing.
Kan adeknya.
Kan ntar bakal nyerah tuh.
Kalau dia nyerah, harta warisan bakal dibagi-bagi tuh.
Rum juga mikirnya gak gitu kali, Cing.
Cakep kalau pikiran lo begitu.
Abisan sih abah umi lo.
Pelitnya minta ampun.
Harta warisan dikekepin.
Mau dimakan sendiri kali itu.
Kan kata ustadz tuh ya.
harta warisan itu ya
Harta warisan itu harus cepat cepat dibagiin.
Sesuai dengan hukum waris.
Nya sama Babe Encing tuh tenang di alam barzah.
Tapi kalau menurut Rum sih.
Kurang tepat juga, Cing.
Kecuali nih, kata Ustadz itu.
Orang yang udah meninggal punya utang.
Encing mah tahu itu mah.
Cuman paling kesian abah sama umi lo.
Kena dosanya bagaimana?
Ntar Rum coba bilangin deh sama Abah sama Umi.
Jangan sampai tahu.
Yaudah deh, ntar Rum ngomong sama Abah.
Berapa ini urusan?
Lo mendingan balik deh sama Robi.
Lo pan tahu.
Si Tika ngejar mulu.
Kalau dia jadian.
Assalamualaikum, Ustaz Darum.
Ini ada kue dari Maji.
Kok emak tumben banget kasih kakak kue?
ya.